Si Roy nggak langsung nyaman begitu dapat kerjaan jadi tukang parkir.
Sekarang yang penting dia ada kemauan.
Dulu Akang sama, nggak cukup sekolah seperti dia.
Ini bukan tempat kamu parkir lagi.
Kelompok dulu? Enggak. Nggak pergi sama pacar dulu? Pacarnya lagi kerja. Terus. Terus. Terus. Terus. Terus.
Ya, stop. Terima kasih. Halo, tempat parkiran udah aman. Rudi udah parkir lagi. Oke.
Tempat parkiran udah aman. Rudi udah parkir lagi. Dido gak keracunan gas? Enggak. Kenapa nggak mau makan?
Neng nggak lapar. Tadi jajan mie ayam di kampus. Mama masuk ya. Iya.
Ada yang mau Mama obrolin.
Apa yang mau diobrolin? Kalau bukan soal parkiran, apalagi? Soal parkiran, kata Kang Cecep, jangan datang.
Dulu. Ya udah begitu. Apalagi yang mau diobrolin? Neng serius sama Roy? Apanya? Hubungannya. Serius?
Mungkin nggak sekarang, mungkin nanti. Neng ada rencana hubungan sama Roy sampai ke pernikahan?
Iya, kalau memang jodohnya. Neng yakin? Kalau saya sih orangnya slow. Soal parkiran. Kalau bisa bertahan.
Ya bertahan. Kalau ternyata kita kalah, nggak bisa lagi parkir di sana, ya nggak apa-apa. Terus.
Kita cari uang di mana? Cari buat makan di mana?
Eh.
Dulu saya dapat tempat itu nggak sengaja. Saya lihat tempat itu banyak orang yang parkir. Terus saya.
Punya ide jadi tukang parkir. Terus, terus, terus, terus, terus. Terus kenapa? Neng masih punya kesempatan.
Buat milih. Dulu waktu Mama milih Bapak buat suami Mama, Bapak kerja apa? Ladang, ladang, ladang.
Mama dulu cuma anak tukang warung di dekat terminal. Yang sekolahnya cuma lulusan SMP.
Sekarang anak pengusaha, biarpun pengusaha kecil tapi tetap pengusaha, bos kicimpring. Terus sebentar.
Lagi juga Neng jadi sarjana.
Gak tahu di mana, gak tahu jadi apa. Gimana rezeki saya aja.
Mau minjem gunting kuku sama si.
Kata si Neng kalau jodoh hubungannya mau sampai nikah.
Kamu mau ngelarang?
Masalah kamu cuma kerjaannya aja kan?
Doain aja si Roy nggak langsung nyaman begitu dapat kerjaan jadi tukang parkir.
Sekarang yang penting dia ada kemauan.
Nggak cukup sekolah.
Sekarang punya usaha kicimpring.
Siapa tahu nanti dia jauh lebih baik dari dia sekarang.
Mungkin jauh lebih baik dari Akang sekarang.
Tapi nggak tahu kapan.
Sekarang Neng masih kuliah.
Nunggu Neng lulus kuliah dulu.
Calonnya yang waktu itu ke sini.
Belum ada saingan.
Markir.
Cuma kejadian lagi.
Saya dihajar orang.
Yang waktu itu?
Orangnya pakai masker.
Gak kelihatan mukanya.
Yang kelihatan bentuk badannya aja.
Kamu pernah di terminal?
Tapi cuma sebentar.
Udah ada tukang parkir.
Tapi udah diusir.
Yang udah diusir itu siapa?
Ternyata Didu bisa diandalkan.
Lebih dari sekedar nyari orang.
Siapa yang nyuruh kamu?
Yang dulu ngajak saya ke terminal.
Anak buah Bang Edi.
Saya nggak kenal Bang Edi.
Kalau sudah nyambung.
Saya mau bicara.
Komandan ada yang mau bicara.
Bos Bubun yang dulu di terminal.